Rumah Sakit Ibu dan Anak Bunda Arif di Purwokerto, Jawa Tengah mencatat kelahiran 4 bayi pada Selasa ini tanggal 22 bulan 2 tahun 2022.
Tiga bayi lahir pada Selasa pagi dan satu bayi diperkirakan lahir pada Selasa sore.
Sementara proses kelahiran tiga bayi pada pagi hari berlangsung secara normal.
Salah satu pasangan orang tua, Abdul Majid dan Shelly Nur mengaku senang anak mereka lahir pada 22 Februari 2000.
Pasangan muda ini sebenarnya menginginkan bayi perempuan mereka lahir pada tanggal unik sebelumnya, yaitu tanggal 2 bulan 2 tahun 2020.
Selain akan mengadakan syukuran, keluarga ini juga sudah menyiapkan nama istimewa bagi sang bayi.
Lahir di tanggal cantik ini ya.
Ada persiapan apa, Mas, untuk ini?
Memang disiapkan ya.
Tiga pasien, semuanya melahirkan normal.
Yang satu perempuan bayinya, yang dua laki-laki.
Kondisi bayinya sendiri?
Kondisi bayi sehat semuanya, tiga-tiganya, dengan kondisi ibu juga sehat semua. Bernama Evalia Nurmaulila kepada engkau.
Tanggal unik ini juga menjadi pilihan.
Sejumlah pasangan untuk melangsungkan pernikahan.
Salah satunya pasangan Evalia dan Rizal di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Pasangan yang merupakan anggota Polres Tasikmalaya ini.
Menggelar akad nikah di salah satu hotel.
Teh, rusak. Ibu, Bapak, mohon perhatiannya, kita masih ada hadiah.
harapannya gimana ke depan
ada mentuan itu nah
naunti namanya bu
Setelah ijab kabul, pernikahan Evalia dan Rizal dilangsungkan dengan tradisi Sunda.
Dan menerapkan protokol kesehatan.
Selain harus mengenakan masker,
Para tamu dan mempelai tidak bersalaman dengan menyentuh tangan.
Melainkan menggunakan simbol saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.